Kementerian Perdagangan Republik Indonesia menggelar program Kemendag Peduli sebagai bagian dari usaha penanganan penyebaran COVID-19.
Program ini menyalurkan bantuan berupa peralatan kesehatan seperti hand sanitizer, masker, sarung tangan, dan bilik disinfektan bagi pedagang dan pembeli di pasar serta rumah sakit-rumah sakit umum darurat.
Bantuan ini merupakan hasil penggalangan dana yang dilakukan di lingkungan internal karyawan Kemendag dan juga sumbangan dari mitra-mitra usaha Kemendag.
Sejauh ini bantuan telah diberikan.
Pada Pasar Kramat Jati, Jakarta, RSUD Tebet, RSUD Budi Asih, dan RSUD Duren Sawit.
Bantuan sosial Kementerian Perdagangan tersebut akan diberikan kepada 157 pasar rakyat di 6 provinsi, yaitu DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Khusus untuk DKI, bantuan akan diberikan ke 20 unit pasar rakyat.

Rencananya bantuan serupa akan didistribusikan terutama di 5 daerah yang menjadi epicentrum penyebaran wabah virus corona.
Tim Liputan, CNN Indonesia.